Harga makanannya yang murah meriah selalu menjadi andalan warteg atau rumah makan Warung Tegal.
Di Bandung, warteg kekinian hadir tanpa meninggalkan identitas sesungguhnya.
Namun memanjakan pengunjungnya dengan fasilitas modern layaknya kafe.
Seperti wifi gratis hingga pendingin ruangan.
Nah, seperti apa bentuknya? Ini dia.
Siapa yang tak kenal warteg alias Warung Tegal?
Warung nasi sederhana Warteg terkenal karena masakannya yang beragam dan harganya murah.
Sama seperti warteg di Jalan Bahureksa, Kota Bandung ini.
Tapi dengan suasana yang berbeda.
Bangku kayu khas yang memanjang tak akan Anda temui di sini.
Warteg ini sengaja didesain layaknya.

Fasilitas seperti wifi gratis hingga suasana sejuk dari pendingin ruangan menjadi pembeda warteg ini.
Tapi, ciri khas beragamnya makanan tetap dipertahankan.
Ada 54 menu makanan mulai dari olahan daging ayam, daging sapi, sayuran hingga aneka gorengan yang ditata rapi.
Harganya juga masuk ke range anak-anak mahasiswa.
Udah gitu tempatnya juga enak.
Maksudnya nggak cuma jadi tempat yang buat duduk makan.
Lama.

Enak gitu buat Di sini tuh.
Udah murah, bisa wifi-an juga, terus dekat dari tempat kerja.
Terus harganya juga lebih murah sih.
Kalau tempatnya enak nggak?
Layaknya warteg-warteg lainnya,
Harga murah memang jadi magnet.
Pengunjung bisa makan enak dan kenyang dengan dana Rp10.000 hingga Rp20.000 saja plus minum gratis.
Warteg kekinian ini juga memberi ruang etalase buat para pelaku bisnis pemula.
Dian Permatasari, Bandung.